Ibu boleh nggak cariin aku orang tua angkat?
Aku mau punya keluarga lengkap.
Pasti Bening sekarang lagi.
Seneng banget di rumah barunya.
Pas di rumah.
Aku bisa bahagia juga kayak Bening.
Sampai kapan kita harus hidup kayak gini?
Kamu jangan sedih.
Kita kan punya Allah.
Karena kita sedih.

Pasti Allah cari kita jalan.
Nanti kalau kita sungguh-sungguh berdoa.
Benar kata Bening.
Berdoa sama Allah.
Mending aku ambil air wudhu dulu deh.
Udah pertemukan aku.
Dengan Bu Ati yang baik.
Aku senang tinggal di panti.
Sama teman-teman yang lainnya.
Tapi sekarang teman baik aku.
Udah ketemu sama orang tua angkatnya.
Ya Allah, aku.
Ketemu sama orang tua yang bakal sayang sama aku.
Dan perhatian sama aku.
Erlangga.
Ya, Ritsu sabe.
Aku temuin ini pas aku lagi beres-beres kamar.
Aduh, ibu juga nggak tahu deh ini kalung siapa.
Ya udah kalau gitu Aura simpan aja dulu ya sayang ya.
Sampai benar-benar ada yang merasa kehilangan terus mencari kalung ini.
Sini.
kenapa di ruang
dari performa abis
sini sini sini duduk
Cerita sama ibu, Nak.
Ibu boleh nggak?
Aku mau punya keluarga lengkap.
Insya Allah, Nak.
Ibu akan carikan buat kamu ya, sayang.
Emangnya enak aku kerjain.
Lihat aja, aku pasti akan bikin anak itu nggak betah tinggal di
Nyucinya yang benar ya. Jangan sampai masih ada yang kotor. Ya, Tante. Tante, aku udah.
Tunggu di sini sebentar ya. Loh, loh, loh. Siapa yang suruh kamu duduk? Hah? Maaf, Tante, maaf. Nih. Kamu cuci baju-baju ini.

siapa yang suruh kamu duduk

jadi kamu cucinya pakai tangan